Pabrik perakitan barang elektronik di Cikupa, Tangerang, Banten terbakar.
Api diduga berasal dari percikan pengelasan yang menyambar tumpukan plastik yang ada di area pabrik.
Asap tebal dan kobaran api membumbung tinggi dari sebuah bangunan pabrik perakitan barang elektronik di Cikupa, Tangerang, Banten.
Banyaknya bahan plastik yang mudah terbakar memicu api dengan cepat membesar.
Hingga mengakibatkan sebagian atap dan bangunan lantai dua pabrik ini ambruk.
Sejumlah karyawan yang sedang bekerja pun terpaksa dievakuasi keluar pabrik.
Lantaran khawatir api merambat ke seluruh bangunan pabrik.